Good morning, mari semangat menyambut pagi ini.
Seperti semangat para perempuan yang sedang berjoget dan memakai kebaya ini.
Ya, hari Minggu kemarin masyarakat yang tergabung dalam komunitas pencinta kebaya.
Menggelar jalan santai berkebaya di kawasan bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day.
Di Senayan hingga Bundaran HI Jakarta.
Komunitas pencinta kebaya ini berupaya menggaungkan keberadaan warisan budaya Indonesia.
Dan mendorong agar kebaya didaftarkan ke UNESCO sebagai warisan budaya tak benda asal Indonesia.
Nah, untuk itu yang namanya warisan itu kan harus diturunkan terus.
Dari ini aja dari udah ratusan tahun yang lalu nenek moyang kita turun, turun, turun sampai sekarang gitu.
Dan kita juga punya kewajiban untuk menurunkan ke anak, cucu, cicit, dan lain-lain.
Even setelah kita tiada pun kebaya ini tetap keberadaannya bisa dipertahankan di Indonesia ini.
Nah, acara kita ini untuk menggaungkan itu.
Komunitas pencinta kebaya juga mendorong agar Indonesia memiliki Hari Berkebaya Nasional.
Di Taman Lapangan Banteng, Jakarta Pusat pada Minggu malam. Suasana taman yang gelap berubah menjadi meriah dan penuh warna saat pertunjukan air mancur dimulai. Warga pun antusias menonton pertunjukan yang sempat tak beroperasi selama 2 tahun.
Akibat pandemi COVID-19 ini.
Bagus, inovatif, cocok sekali untuk keluarga lah untuk menikmatinya.
Senang sih bisa ngeliat wisata dengan air mancur ya.
Harapannya ke depannya gimana nih, Mbak?
Harapannya lebih.
Lagi mungkin fasilitasnya dengan ya kayak tadi mungkin jaga jarak ya.
Berdasarkan informasi yang diunggah di akun Instagram resmi pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Pertunjukan air mancur Lapangan Banteng akan hadir setiap Sabtu dan Minggu, terbagi dalam tiga sesi.
Sesi pertama pukul 6.30 malam, sesi kedua pukul 7.30 malam.
Dan sesi ketiga pada pukul 8.
Lebih 15 malam waktu Indonesia Barat.
Jangan lupa tetap terapkan protokol kesehatan saat menyaksikan pertunjukan ini ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.